Belanja online dan layanan pesan antar ke rumah menjadi alternatif konsumsi masyarakat selama masa pandemi.
Data ini berdasarkan survei online yang dilakukan YouGov pada bulan Februari-Maret 2020 yang melibatkan 2.500 responden di Indonesia.
Tak hanya dari layanan ojek online, makanan juga ramai diperjualbelikan di sosial media seperti Instagram.
Platform besutan Facebook ini menyambut pergeseran pasar dengan meluncurkan serangkaian fitur baru.
Seperti integrasi layanan antar di Instastory, gift card, dan stiker support local business atau dukung bisnis kecil.
Setiap stories yang menggunakan stiker ini akan dikumpulkan menjadi sebuah stories gabungan.
Sehingga pengguna dapat melihat kumpulan UMKM favorit teman-teman yang mereka follow.
Usaha makanan setengah matang Easy Foodie yang baru dirintis awal Mei lalu mengaku terbantu dengan stiker ini.
Selain untuk promosi, juga memudahkan menghimpun data.
Stiker itu menarik banget sih buat kita yang baru mulai bisnis lagi.
Kalau gue sih lihatnya gini, kayak stiker itu kan bentuknya menarik ya, eye catching.
Yang cuma nama aja terus ada garis di bawahnya.
Ini kan kayak sebuah bentuk yang lu bisa kecilin, lu bisa gedein gitu kan.
Kayaknya itu lebih menarik orang untuk klik, terus loncat ke profile kita, lihat page-nya kita, lihat feed-nya kita gitu loh.
Untuk Instagram Indonesia itu UMKM sangat penting banget.
Indonesia ini adalah negara lima besar dengan pengguna akun bisnis terbanyak di dunia.
Jadi buat kami ini penting sekali untuk fokus membantu para UMKM ini dengan inisiatif-inisiatif atau fitur-fitur.
Yang akan support mereka ke depan.
Chef Arnold Poernomo, pemilik 7 akun bisnis di Instagram, pun menyambut baik inisiatif Instagram.
Ia pun berbagi tips memanfaatkan fitur Instagram untuk bisnis kuliner.
Pertama, pisahkan akun utama dengan akun bisnis.
Meski akun Instagram pribadinya, Arnold Poe, memiliki lebih dari 1 juta followers.
Chef Arnold tak menyatukan akun bisnisnya dengan akun pribadi.
Penting dong untuk memisahkan, apa namanya, supaya point of communication-nya itu bisa.
Jelas. Kita harus tahu identity kita arahnya ke mana, apa yang kita jual, value kita.
Supaya kita bisa mengkomunikasikannya secara visual.
Yang pasti jangan menyepelekan semua feature-feature dan juga insight ini.
Karena justru data dengan insight ini kita bisa berpromosi, kita bisa menjual lebih banyak lagi.
Lebih gampang lagi daripada kita ngejual WA satu persatu, kontakin, "Oh, saya mau bikin ini PO," dan lain-lain gitu.
Untuk lebih detailnya,
Membedakan penggunaan fitur visual Instagram.
Gunakan feed untuk campaign permanen, Instastory untuk update sehari-hari,
Dan juga Instagram Live untuk membangun komunikasi dengan komunitas Anda.
Tips berikutnya adalah ajak pengguna untuk melakukan transaksi melalui fitur gift card.
Dan juga layanan antar online melalui Instastory.
Atau promosikan lagi menggunakan stiker dukung bisnis kecil.
dan yang terakhir tips yang tak kalah pentingnya adalah perhatikan enam foto di akun bisnis anda

Adalah perhatikan 6 foto di akun bisnis Anda untuk membangun kesadaran mengenai bisnis apa yang sedang Anda jalankan.
Dan juga cantumkan di bio Anda.
dan juga cantumkan di bio anda
Perhatian lebih Instagram ke marketplace mungkin adalah langkah awal aplikasi ini untuk menuju status super app.
Namun apa pun itu, teknologi ini dapat membantu mengurangi penyebaran virus corona dan juga tetap menjalankan roda perekonomian.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.